Thank you.
karena dari atas sana ini agak penting ya

Dari lapor keluar. Nah, nanti kita sama-sama.
Tapi untuk kegiatan hari ini gimana, Bang? Ya, kita ngecek ulang lagi.
Karena dari atas kan anginnya agak kenceng ya.
Jadi kita mau tahu posisi dia loncat sampai di bawah.
Seperti apa? Ada nggak memang betul bunuh diri atau apa? Tapi Kita belum bisa nyimpulkan sampai sekarang. mm-mm. Tapi ada yang diambil lagi nggak Bang dari atas? Nggak ada. Kita hanya para rekon aja yang seperti kemarin aja.
Tapi kali ini melibatkan Puslabfor ya, Bang? Ya, harusnya dari kemarin, ya kan, cuma karena cuaca baru bisa hari ini.